Sidang lanjutan kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua Hutabarat kembali digelar.
Sidang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sekitar pukul 9.30 waktu Indonesia Barat.
Terdakwa Ferdy Sambo dan Putri Candrawati akan menjalani sidang lanjutan.
Dan saat ini kita bisa saksikan bersama bahwa kedua terdakwa sudah berada di ruang Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Kita tinggal menantikan saksi-saksi yang akan pula masuk ke dalam ruang persidangan.
Karena memang hari ini sidang lanjutan untuk kedua terdakwa beragendakan pemeriksaan saksi.
Rencananya, saksi dari keluarga Brigadir Yosua Hutabarat dihadirkan dalam sidang hari ini.
Hal tersebut menjadi pertemuan perdana Ferdy Sambo dan Putri Candrawathi dengan keluarga Yosua usai insiden penembakan.
Seperti kuasa hukum dari Brigadir Yosua, kemudian juga ibu, ayah dari Brigadir Yosua, tante hingga kekasih dari Brigadir Yosua. Saudara Samuel Hutabarat, silakan duduk di depan. Mohon tertib saudara rekan-rekan wartawan, mohon tertib. Baik, kami periksa identitas masing-masing ya. Samuel Hutabarat lahir di Sidempuan tanggal 9 Juli tahun 65, agama Kristen, warga negara Indonesia, pekerjaan
Swasta, pendidikan terakhir SLTA, alamat Sukamakmur RT 2 Desa Sukamakmur, Kecamatan Sungai Bahar, Kabupaten Muaro Jambi. Betul? Betul. Kenal dengan para terdakwa? Belum kenal, Yang Mulia. Belum kenal. Tidak ada hubungan keluarga juga ya? Tidak ada, Yang Mulia.
Saudara Rosti Simanjuntak.
Lahir di Tapanuli Utara tanggal 1 Juli tahun 68.
Agama Kristen Protestan, warga negara Indonesia, pekerjaan pegawai negeri sipil, guru SD.